Dan draft rancangan Undang-Undang Ketahanan Keluarga yang sudah masuk dalam Prolegnas Prioritas 2020 telah beredar.
Namun sejumlah pasal dalam rancangan undang-undang ini menjadi sorotan dan memicu kontroversi.
Lantaran pemerintah punya otoritas untuk menangani krisis keluarga dan penyimpangan seksual wajib dilaporkan.
Saya akan ajak Anda melihat poin-poin pasal kontroversial dalam rancangan Undang-Undang Ketahanan Keluarga yang membuat publik heran. Oke, kita sudah buat di sini dari rancangan Undang-Undang Ketahanan Keluarga ini ternyata ada 146 pasal yang kami lihat dari draft naskah akademik rancangan Undang-Undang Ketahanan Keluarga yang beredar di media. Dari 146 pasal tersebut sudah kita breakdown menjadi 4 poin yang membuat kami semua menganga dan juga cukup kontroversial. Banyak.
Yang pertama adalah soal kewenangan untuk menangani ataupun menyelesaikan krisis dalam keluarga.
Kemudian kewenangan ataupun pelaporan soal penyimpangan seksual dan soal jual beli sperma dan juga sel telur atau ovum.
Dan yang terakhir adalah soal praktik sewa rahim.
Saya akan breakdown satu persatu.
Di sini disebutkan bahwa pengaturan kewajiban suami dan juga istri dalam pasal 25 ayat 2 itu dipaparkan.
Bahwa suami bertanggung jawab atas keutuhan dan juga kesejahteraan keluarga.
Hingga musyawarah dalam menangani masalah keluarga.
Selain itu, di sini juga diatur bagaimana kewajiban seorang istri.
Istri ini memiliki tugas berbeda dengan suami.
Salah satu kewajiban istri adalah mengatur urusan rumah tangga sebaik-baiknya.
Nah, Komnas Perempuan menilai bahwa pasal ini tidak berpihak pada perlindungan perempuan dan terlalu mengokohkan patriarki.
Seperti kita tahu bahwa patriarki itu adalah perilaku mengutamakan kepentingan laki-laki daripada perempuan.
Dalam kehidupan sosial.
Nah, selain itu dalam pasal lainnya soal pengaturan rumah tangga, pengaturan kewajiban suami dan istri.
Juga diatur tentang hak dan kewajiban anak tentang pengasuhan.
Ini menarik sekali bahwa elemen masyarakat sipil menilai bahwa rancangan undang-undang ketahanan keluarga ini.
Berpotensi untuk tumpang tindih dengan undang-undang yang lain.
Seperti undang-undang perkawinan ataupun undang-undang perlindungan anak dan juga undang-undang kesehatan.
Kita akan kembali melihat di poin berikutnya.
Di poin kedua ada penyimpangan seksual wajib direhabilitasi.
Nah, ini menarik sekali, ada beberapa pasal dari pasal 85 sampai pasal 89.
Itu mengatur tentang penyimpangan seksual di mana DPR mengklasifikasikan ada 4 jenis penyimpangan seksual.
Yakni seperti kita tahu penyimpangan seksual.
Seperti kita lihat bersama penyimpangan seksualnya.
Itu di pasal 85 sudah diklasifikasikan oleh DPR.
Selain itu di pasal 86 dan juga 87 menyebutkan bahwa pelaku penyimpangan seksual wajib dilaporkan dan juga melaporkan diri untuk dilakukan rehabilitasi.
Ataupun dirawat di lembaga dan juga badan yang ditunjuk oleh pemerintah.
Sementara di pasal 88 dan juga di 89 di situ disebutkan bahwa pemerintah berhak menunjuk ataupun membentuk badan.
Dan juga lembaga untuk melakukan rehabilitasi dan juga perawatan terhadap para pelaku penyimpangan seksual terutama di keluarga.
Dan kita lihat berikutnya.
Jual beli sperma.
Donor sperma dan juga sel telur atau ovum bisa dipidana.
Di pasal 31 larangan mendonorkan sperma atau ovum untuk keperluan mendapatkan keturunan baik sukarela maupun komersial.
Sementara pasal 139 pendonor sperma dan ovum terancam pidana 5
Tahun penjara hingga denda mencapai 500 juta rupiah.
Ini terjadi kontroversi di sini untuk pidana 5 tahun penjara.
Di mana salah satu anggota DPR dari fraksi P3 yang juga Wakil Ketua MPR Arsul Sani mengatakan sebetulnya tidak usah dilakukan pidana penjara 5 tahun.
Bagi orang yang melakukan ilegal donor sperma dan juga sel telur.
Sebetulnya pidana bisa dilakukan seperti pidana sosial dan juga pidana denda.
Sehingga tidak perlu diberlakukan pidana 5 tahun penjara.
Kita akan lihat di poin berikutnya.
Kita akan lihat di poin berikutnya yang terakhir.
Praktik sewa rahim bisa dipidana atau surrogate?
Pasal 32 larangan melakukan sewa rahim atau surogasi untuk mendapatkan keturunan.
Sementara di pasal 139 pelaku praktek sewa rahim terancam pidana 5 tahun penjara hingga denda paling mencapai 500 juta rupiah.
Ini juga menarik bahwa Indonesia baru akan memberlakukan ini.
Sementara di negara-negara lain seperti Amerika Serikat.
Kita tahu bahwa mereka.
Memperbolehkan adanya surrogate mother atau sewa rahim.
Ini biasa dilakukan oleh aktris-aktris Hollywood.
Kalau ingin memperoleh anak mereka melakukan praktik sewa rahim.
Namun tampaknya pemerintah dan juga DPR menginginkan ini diatur dan juga dilarang sehingga ada pidana 5 tahun penjara.
Di sini sebetulnya masih banyak pasal-pasal yang kontroversial dan juga berpolemik dalam rancangan undang-undang ketahanan keluarga.
Kita tahu bahwa DPR sudah masuk ke dalam program Prolegnas Prioritas 2020.
Dan salah satunya.
Yang akan berusaha untuk digolkan adalah rancangan undang-undang ketahanan keluarga.